London Sumatera. Kantor pos ini, terus Istana Maimun.
London Sumatera, terus Balai Kota juga. Balai Kota. Cong Api.
Udah pernah kita belum. Kalau karena kita anaknya milenial banget, biasa kita tuh selfie-selfie. Terus untuk
Buat feeds Instagram juga, foto-foto. Kepengen tahu aja setelah sekian lama berfungsi sebagai
Kantor pos saja sekarang informasinya kan jadi tempat destinasi untuk kuliner.
Segala macam, makanya kita datang kemari.
Gedung bersejarah peninggalan zaman kolonial mayoritas berada di kawasan.
Kota Tua Kesawan hingga sekeliling Lapangan Merdeka Kota Medan. Arsitektur khas Eropa.
Klasik terlihat kental pada bangunan sehingga terlihat begitu anggun dan elegan. Pada bangunan.
Juga selalu terdapat pilar tinggi khas Yunani. Ditambah lingkungan.
Khas Romawi pada jendela. Sangat cocok dijadikan objek untuk dituangkan.
Jadi gambar sketsa bangunan bagi mahasiswa maupun pecinta sketsa.
Berjalan ke selatan di Jalan Ahmad Yani, berdiri kokoh gedung PT London Sumatera Indonesia atau
Lonsum. Gedung ini awalnya merupakan tempat perkantoran perusahaan perkebunan kelapa sawit dan
Elevator pertama di Pulau Sumatera ini mulai dioperasikan 1906 dan masih difungsikan secara
Manual. Walau telah difungsikan lebih dari satu abad, elevator generasi pertama ini belum pernah.
Dimodifikasi. Ini dari tahun 1906 dan ini semua masih asli.
Kecuali seling udah dua kali pergantian. Ya, sering sering digunakan, hampir setiap hari digunakan.
Untuk transportasi karyawan. Tapi kalau ada mitos-mitos itu nggak benar ya, Pak? Enggak betul itu, Pak.
Berjalan ke arah barat dari Gedung London Sumatera, kita menjumpai bangunan Warenhuis.
Bangunan tua yang berada di tengah kota ini merupakan supermarket pertama di Medan pada zaman.
Namun puluhan tahun terbengkalai membuat bagian dalam bangunan ini mengalami kerusakan parah.
Berbeda dengan gedung kantor Pos Medan yang sudah berdiri sejak tahun 19.
Kini gedung ini bernama Pos Bloc. Bentuk bangunan nyaris tidak diubah. Semua aksesoris di dalam.
Gedung juga dipertahankan seperti aslinya. Fungsinya meningkat jadi creative hub.
Atau pusat kreatif bagi usaha menengah kecil dan mikro atau UMKM serta komunitas.
Selain gedung perkantoran dan pusat bisnis, di Jalan Ahmad Yani Kesawan juga ada restoran.
Heritage. Namanya Tip Top Restaurant Bakery and Cake Shop. Restoran Tip Top berdiri sejak 1929. Bangunan
Yang digunakan Tip Top saat ini dahulu merupakan kantor kongsi dagang Tiongkok di Medan.

merupakan kantor kongsi dagang tiongkok di medan

Telur lidah lembu.
Bahasa Belandanya Wijsmeter.
Tentu saja sudah ada sejak zaman kolonial Belanda.
Nah, sementara ini.
Roti Moorkop ini khas Belanda.
Dibuat di tempat ini.
Selak rumnya yang asli Belanda juga dibuat di tempat ini.
Pelestarian peninggalan bangunan bersejarah.
Adalah cara penting bagi manusia.
Untuk menyampaikan pemahaman tentang masa lalu.
Kepada generasi mendatang.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat.
Medan, Sumatera Utara.